Sementara itu, guna mengatasi bencana banjir,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur akan menyiapkan dana 50 miliar rupiah.
Untuk menanggulangi banjir di Kabupaten Sampang.
Dana tersebut akan dialokasikan untuk membeli pompa air.
Dan juga membangun bendungan.
Sementara BMKG Juanda meminta masyarakat waspada.
Karena cuaca ekstrim diperkirakan akan terus terjadi hingga akhir tahun.
Banjir parah yang terjadi di sejumlah daerah di Jawa Timur.
Membuat pemerintah Provinsi Jawa Timur akan menganggarkan dana ekstra.
Untuk penanganan banjir.
Salah satu daerah yang menjadi prioritas adalah Kabupaten Sampang, Madura.
Pemprov Jatim akan mengalokasikan dana 50 miliar rupiah.
Untuk membeli pompa air dan membangun bendungan buatan.
Agar banjir tidak semakin parah.
Selain membeli pompa air, Pemprov juga berencana akan menyedot Sungai Kemuning.
Agar debit air berkurang.
Hari ini tadi Pak Gubernur sudah sepakat dengan DPRD Provinsi Jawa Timur.
Untuk menganggarkan 50 miliar dulu.
Tahun 2017 untuk memulai pembangunan pompa dan rumah pompa.
Sekaligus mungkin nanti kalau uangnya cukup, pintu klemnya itu.
Sementara Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
BMKG Juanda Surabaya memperkirakan curah hujan tinggi disertai angin kencang.
Akan terus terjadi hingga Juni 2017 mendatang.
Kondisi ini disebabkan adanya peralihan musim kemarau ke musim penghujan.
Saat memasuki bulan Oktober. Tak jarang kondisi ini akan memicu sejumlah bencana.
Seperti banjir, tanah longsor, hingga angin puting beliung di sebagian wilayah.
Di awal-awal musim hujan dan di masa-masa peralihan dari musim kemarau ke musim penghujan.
Itu rawan terhadap angin kencang yang sifatnya sesaat.
Dan bisa juga ditimbulkan dari awan-awan cumulonimbus yang bisa menimbulkan puting beliung.
Sedangkan Badan Penanggulangan Bencana.
Daerah Jawa Timur akan melakukan upaya tanggap darurat.
Dengan memberlakukan status siaga 24 jam kepada seluruh posko di seluruh wilayah Jawa Timur.
Status siaga ini diterapkan agar penanganan bencana cepat diantisipasi.